Oksigen menjadi salah satu kebutuhan krusial di tengah pandemi COVID-19.
Masyarakat bahkan berbondong-bondong menyerbu tempat pengisian ulang oksigen agar tak kehabisan.
Di tengah harga isi ulang yang melambung, Fauzi Wirman, seorang pengusaha isi ulang tabung oksigen,
Justru mempersilahkan masyarakat membayar seikhlasnya atas pengisian tabung oksigen yang dilakukannya.
Berikut kisahnya dalam Heroes Among Us.
Sebuah kotak kardus terpajang di depan tempat pengisian oksigen di kawasan Pramuka, Jakarta Timur.
Kotak itu sebagai tempat pembayaran atas pengisian ulang tabung oksigen.
Tak ada harga yang dipatok untuk isi ulang oksigen.
Warga cukup membayar seikhlasnya secara sukarela.
Salah satu pengunjung, Roni, merasa sangat terbantu dengan aksi Fauzi ini.
Sejak pekan lalu, Roni harus mengisi ulang tabung oksigen.
Setiap hari untuk orang tuanya yang tengah terpapar COVID.
Dengan aksi membayar seikhlasnya, Roni pun dapat menghemat kebutuhan isi ulang oksigen.
Dan mengalihkannya untuk kebutuhan lain.
Kalau buat kendalanya sih ya mumpung dekat ya tetangga, jadi kita kenal dengan Pak Fauji ini.
Satu hari satu tabung.
Aksinya ini dilakukan sejak 2 bulan lalu.
Atau pada saat varian Delta merebak di DKI Jakarta.
Hatinya terusik melihat begitu banyak masyarakat yang mengantre.
Demi mengisi ulang oksigen di tokonya.
Dengan sejumlah tabung berukuran 6 dan 10 kubik.
Ia pun mempersilahkan masyarakat untuk mengisi ulang tabung oksigennya sesering mungkin.
Pemasukan hariannya pun tak seberapa.
Yang jelas lebih sedikit dibandingkan jika ia mematok harga.
Namun hal itu tak menjadi masalah.
Selama ia dapat membantu.
Masyarakat yang membutuhkan.
Aksi ini pun akan terus ia lakukan.
Sampai batas waktu yang belum ditentukan.
Cerita begini udah, waktu itu kan kita udah panjang banget antrinya.
Terus kita lihat orang itu sangat membutuhkan oksigen.
Dan habis itu ya udah kita ambil langsung aja.
Kalau untuk pengisiannya kita seikhlasnya aja.
Kalau khusus hari Jumat kita gratis.
Dua pilihan ya di saat itu.
Kalau kita mau.
Untung gede ya.
Di saat sekarang kita bisa untung gede sih. Ya.
Tapi kalau untuk beribadah yang gede ya sekarang juga bisa.
Melakukan dua pilihan.
Biaya isi ulang tabung oksigen berkisar Rp20.000 hingga Rp30.000.
Di masa pandemi COVID.
Harganya melonjak hingga mencapai Rp70.000 per 1.500 liter.
Atau untuk ukuran tabung 1 kubik.
Aksi Fauzi hanyalah satu.
Dari sekian banyak gerakan kemanusiaan di tengah pandemi.
Dengan penuh kesadaran.
Mari lakukan aksi nyata membantu sesama.
demi melawan covid sembilan belas
Rizka Dauhan, Ilham Aji, Jakarta.